Kita ke informasi politik. Komandan Satuan Tugas Bersama atau Kogasma Partai Demokrat Agus Yudhoyono.
Dan Partai Demokrat akan memperjuangkan nasib guru honorer kategori 2.
Seperti era pemerintahan SBY jika Demokrat menang di pemilu mendatang.
Hal itu ditegaskan Agus saat menggelar pertemuan untuk menyerap aspirasi ratusan guru honorer.
Di Jawa Tengah Sabtu sore.
Guru honorer menganggap negara telah memperlakukan mereka dengan tidak adil.
Karena telah menghilangkan hak mereka untuk diangkat jadi PNS.
Saat menggelar unjuk rasa besar-besaran di Jakarta beberapa waktu yang lalu.
Mereka juga tidak mendapat jawaban yang memuaskan.
Presiden yang hendak mereka temui pun sedang tidak ada di istana.
Oleh karena itu kami akan memperjuangkan agar para pahlawan tanpa tanda jasa ini.
Benar-benar mendapatkan perhatian yang layak dari negara, dari pemerintah kita.
Ini adalah ikhtiar bersama.
Dan kami sekali lagi tidak ingin mengumbar janji apa-apa.
Yang jelas terbukti 10 tahun pemerintahan Pak SBY dan Demokrat memberikan dukungan penuh.
Ada 1 juta orang lebih yang diangkat menjadi PNS.
Itulah yang bisa kami sampaikan dan kami akan terus perjuangkan ke depan.
Yang jelas kami akan terus berbuat semaksimal mungkin.
Di sini telah bergulir untuk honorer kategori 2 khususnya.
Yaitu tentang pembahasan revisi undang ASN yang ada dibahas di Baleg.
Yang sudah ada surat presidennya.
Sudah menunjuk 3 orang.
Menteri, walaupun sampai hari ini masih mandek.
Ini akan terus kami teruskan.
Kami akan terus mengejar itu semua.